Seorang balita berinisial FFP terjatuh dari lantai 11 Rusun Pinus Elok Tower C Cakung,
Jakarta Timur, Sabtu sore. Kejadian bermula saat korban dan kakaknya bermain ponsel. Korban tiba-tiba
Merebut ponsel dari kakaknya, lalu masuk ke dalam kamar dan mengunci pintu. Ayah korban yang saat
Kejadian sedang mencuci mencoba memeriksa anaknya. Saat melihat ke dalam kamar, korban sudah tidak
Ada di dalam kamar dengan kondisi kaca jendela telah terbuka. Orang tua korban langsung turun ke
Bawah rusun setelah mendengar keributan warga dan mendapati sang anak sudah tidak bernyawa.
Kemarin diduga karena di bawah jendelanya itu ada tumpukan bantal, sekitar 3 bantal di atas kasur ya.
Dan kasurnya itu kan tidak ada sofa, tidak ada ranjang. Kayaknya manjat dari situ. Dari pihak keluarga.
Tentunya berduka cita ya dengan meninggalnya anaknya. Tapi kemarin saya udah komunikasi.
Saya juga ikut takziah ke sini. Beliau karena musibah itu ya, beliau tidak menuntut ke mana-mana. Gitu.
Jasad balita berumur 5 tahun itu pun langsung dimakamkan di TPU BDHI Dharma Semper, Jakarta Utara.
Pada Minggu siang. Efrizal, Jakarta.